Selamat sore saudara, selamat kembali datang di program Berita Kompas Petang.
Hanya di Kompas TV, independen, terpercaya.
Informasi pertama kami akan disampaikan Tifal Solesa, nanti saya akan menyambung di paruh kedua.
Laporan pertama untuk kali ini, warga Batam Kepulauan Riau berdesakan hingga nyaris ricuh.
Karena berebut tiket mudik gratis jalur Batam Belawan di kantor cabang Pelni Sekupang Batam, Kepulauan Riau.
Pada Kamis siang, antrean berebut tiket mudik gratis di kantor cabang Pelni Sekupang Batam nyaris ricuh.
Warga yang rela antre sejak subuh berdesakan saling dorong menerobos pintu masuk kantor Pelni setempat.
Petugas TNI Polri dan petugas Pelni kewalahan karena membludaknya antrean tiket mudik gratis tujuan Batam Belawan.
Polri dan Pelni Cabang Batam sempat kewalahan menenangkan warga yang terus berdesakan.
Berebut pendaftaran tiket mudik gratis.
Demi keselamatan, tim Polsek kawasan Pelabuhan.
Polresta Barelang Batam terpaksa menghentikan pendaftaran tiket 700 mudik gratis Pelni tujuan Batam Belawan.
Intinya kami hadir di sini memberikan pengamanan baik kepada Pelni maupun kepada masyarakat yang ingin menggunakan jasa Pelni dengan menggunakan tiket gratis.
Kita tutup ini, kita stop karena kondisinya sudah tidak memungkinkan.
Masyarakat sudah dorong-dorongan, sehingga nanti ini bisa mengganggu keselamatan dan kesehatan masyarakat yang ada mengantri.